Papi dengar dari Mama Adriana katanya kamu ke rumah Boy. Iya.
Iya sih, Pi.
Ngapain kamu harus ke rumah Boy?
Habisnya gimana, Pi? Reva udah gak tau mau ngapain lagi.
Gaun yang Reva mau pakai buat nanti final.
Gak tahu deh kena apa.
Masa tampil gak pakai gaun?
Nah, sekarang Reva tuh bingung harus kayak gimana, Ma.
Kok bisa luntur sih?
Karena kan mama tirinya tuh gak mau Reva ikut kontes ini.
Mama jadi kepengen deh, tahu deh, itu tuh mama tirinya Reva itu manusia apa sejenis ketombe?
Gatel deh mama pengen garuk tuh ketombe.
Kalau mama tahu itu Adriana, bisa runyam nih.
Boy, gini aja deh.
Mendingan kapan-kapan kamu ketemuin macan sama itu ketombe.
Mama garuk aja.
Mama basmi tuh ketombe.
Sebel mama, beneran dah.
Mendingan mama gak usah mikirin soal mama tirinya Reva.
Mendingan kita cari jalan keluar.
Buat nyari gaun baru buat Reva.
Sekarang jam berapa?
Aduh, bener juga ya.
Kita tuh udah gak ada waktu nih.
Mepet banget waktunya.
hah gini aja gini aja

Gimana kalau mama telpon desainer mama suruh datang aja ke rumahnya.
Reva biar langsung cepet kan diukur dibikin di sana.
Soalnya kalau Reva pergi lagi ke tempat yang desainnya mama itu temannya mama.
Gak bakal, gak bakal deh.
Pasti telat deh kita.
Jangan ke rumahnya Reva lah, Ma.
Kan ada mama tirinya.
Astaga, tuh ketombe.
Gatel deh kepala mama.
Iya, ke sini aja.
Desainernya mama telpon datang ke sini bawa baju baju ter.
Tapi kamu yang bawa Reva ke sini.
Boleh, boleh, boleh.
Boy coba telepon dulu ya, Ma.
Nah, cocok tuh.
Kamu bisa nggak ke rumah aku?
Mama aku tuh punya langganan.
Nah, bajunya tuh bagus-bagus.
siapa tau aja ada yang cocok buat kamu
Aja ada yang cocok buat kamu.
Aku ke rumah kamu sekarang nih ya.
Kalau ke rumah kamu kan bahaya.
Iya, bener banget sih, Boy.
Yaudah, yaudah kalau gitu.
Aku ke sana sekarang ya.
Ya udah, kamu hati-hati ya di jalan ya.
Iya, makasih ya sayang.
Bener-bener anak.
hah siapa yang mau datang
Reva. Terus gimana dong?
Ada ketombe. Kamu.
Yes, yaudah kalau gitu mama siap-siap ya. Ya.
Ini buat kamu.
Oh, ini.
Pelegak-peleguk takut ada yang lihat.
Wah, ada yang mencurigakan ini mah.
Adriana nungguin Reva di rumah.
Apa yang harus aku lakukan?
Untuk bantu Reva mewujudkan keinginannya.
Untuk bisa ikut kontes itu.
Ya, halo sayang.
Mas tau nggak?
Sekarang Reva lagi jalan menuju ke rumahnya Boy.
Mas lihat sendiri kan?
Dia bisa aja ngelanggar peraturan dari Mas.
Dia nggak peduli sama peraturan Mas.
Dan main pergi aja ke rumahnya Boy.
Mas harus telepon Reva sekarang juga, Mas.
Mas akan telepon Reva sekarang juga ya.
Papi dengar dari Mama Adriana.
Kamu ke rumah Boy.
Iya sih, Pi.
Ngapain kamu harus ke rumah Boy?
Reva udah gak tau mau ngapain lagi.
Gaun yang Reva mau pakai buat nanti final.
Nggak tahu deh kena apa.
Masa tampil gak pakai gaun?
Atau nggak gaunnya malah luntur.
Kok bisa kena luntur sih?
Ini pasti kerjaan Surti yang nggak bener ya?
Bukannya Reva ngomong sembarangan atau kayak gimana.
Ini pasti kerjaan Mama Adriana.
Karena Mama Adriana kan gak suka banget Reva ikut acara ini, Pi.
Dan bisa aja Mama Adriana tuh menghalalkan segala cara supaya Reva gak bisa ikut.
Ya udah sayang, maafin papi ya.
Pi, papi gak usah minta maaf ah.
Ini kan bukan salah papi.
tapi masalahnya pi
reva sekarang bener bener sama reva ya
Tapi masalahnya, Pi.
Sekarang bener-bener harus ke rumahnya Boy.
Karena mamanya Boy katanya udah nyiapin desainer buat nanti.
Pilihin baju buat Reva.
Buat gaun barunya, Pi.
Jadi papi gak apa-apa kan, gak masalah kan Reva ke sana?
Soalnya kan gak mungkin juga pi kalau misalnya desainernya disuruh ke rumah.
Kalau misalnya datang ke sini nanti ada Mama Adriana.
Papi kan tahu sendiri mama Adriana gimana.
Yaudah, sekarang ini kamu pergi aja ke rumah Boy.
Iya, Pi. Makasih ya, Pi.
Lebih baik kamu perginya sekarang, takut terlambat.
Sayang, hati-hati di jalan ya.
Dan papi yakin.
Insya Allah kamu bisa memenangkan kontes ini.
Makasih ya Pi buat doanya juga.
Yaudah, duluan ya, Pi.

adriana juga kadang kadang memang keterlaluan ya
Adriana juga kadang-kadang memang keterlaluan.
Ngapain juga dia ngelarang Reva ikut kontes.

Siapa yang harus aku bela?
Lah.
Istriku atau anakku?
Aku ceraikan Adriana demi Reva.
Reva.
Bukan urusan lo.
Lo pasti mau pergi.
Papi lo udah nelfon lo kan untuk marah-marahin lo?
Gue udah ditelepon dan udah dimarahin sama papi.
Dan sekarang gue tetep mau pergi.
Gue gak peduli apa pun yang lo omongin.
Masalah papi marah nanti.
Itu urusan belakangan.
Pokoknya gue tetep mau pergi.
Gue dapat perintah dari papi lo untuk menghalangi lo.
Supaya lo gak pergi dari sini.
Lo gak pergi dan lo gak keluar dari rumah ini.
Lo tetap di rumah.
Gue akan tetap pergi apa pun yang lo bilang.
Lo tuh bener-bener keterlaluan ya.
Gue ini orang tua lo.
Tapi lo juga keterlaluan, Adriana.
Untung aja ya.
Kemarin gue habis mani pedi.
Jadi gue gak mau kuku gue yang cantik ini.
Reva, gue belum kelar ngomong, Reva.
Reva, lo gak boleh pergi.
kenapa omongan gue ini gak didenger sama sekali sama dia
Kenapa omongan gue ini gak didengar sama sekali sama dia?
kan dihargai gue

Gue? Kesel gimana?
Gimana cara gue untuk ngelarang Reva?
Gak, oke, ngelarang udah gak bisa.
Untuk supaya Reva gak pergi ke kontes itu.
Dan gak.
Ikut acara itu sama Boy.